Kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya belum juga padam.
Ada 9 lokasi kebakaran di mana salah satunya berada di Jalan Yosudarso Ujung, Kecamatan Jekan Raya.
Di tempat ini kebakaran bahkan sudah mendekati permukiman warga.
Kondisi itu membuat warga panik, termasuk Wiwin ketika mengetahui api sudah sangat dekat dengan kandang ayam peliharaannya.
Kaget kok tahu-tahu ada asap, apa ada yang bakar gitu loh.
Tahu-tahu asapnya tuh banyak, Mas, gitu.
Saya bilang sama bapak saya, telepon aja pemadam gitu.
Takutnya apinya ke sini gimana mendadak kan?
Di wilayah tersebut sedikitnya 10 hektare lahan telah terbakar.
Petugas kesulitan memadamkan api karena sulitnya sumber air.
Warga bahkan merelakan sumur bor mereka untuk membantu proses pemadaman.
Kebakaran lahan dan hutan yang berkepanjangan di Palangkaraya telah mempengaruhi aktivitas warga di sana.
Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya telah mengeluarkan peraturan agar seluruh sekolah mewajibkan siswa, guru, dan seluruh penghuninya.
Untuk selalu mengenakan masker sejak 30 Agustus lalu.
Kegiatan apel dan senam pagi juga ditiadakan.
Semua itu demi meminimalisir siswa dan penghuni sekolah terpapar kabut asap.
Dan terjangkit ISPA.
Sejumlah sekolah memang sudah melaporkan peningkatan jumlah siswa yang tidak masuk akibat terjangkit ISPA.
Sementara ini yang baru-baru terjadi itu anak-anak batuk, pilek, dan badannya demam.
Makanya anak-anak sekarang mulai hari ini kegiatan belajar mengajar dimulai jam 7 dan tidak ada kegiatan di luar sekolah.
Tak hanya itu saja, kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya juga mulai mengancam aktivitas penerbangan.
Hal itu ketika kebakaran terjadi di lahan gambut kawasan Bandara Tjilik Riwut, Kelurahan Tanjung Pinang pada Senin siang.
Tebalnya lahan gambut yang terbakar membuat asap terus bermunculan dari dalam tanah meskipun api di atas lahan sudah dipadamkan.
Itu pastinya, apalagi di sekitaran bandara, terganggunya datangnya pesawat terbang ke sini.
Visibility atau jarak pandang. Terus mungkin bisa jadi juga ke lingkungan juga untuk antisipasi ISPA.
Belum diketahui penyebab kebakaran, meski diduga lahan tersebut sengaja dibakar untuk membuka atau membersihkan lahan yang akan digunakan untuk kepentingan pihak tertentu.
Berdasarkan data Pusdalops Satgas Karhutla Kalimantan Tengah pertanggal 3 September, luas lahan yang terbakar di wilayah Kota Palangkaraya.
Mencapai 564 hektare dengan kejadian sebanyak 381 kali.
Samsudinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.